BMKG Bandung mewaspadai adanya potensi gempa yang disebabkan oleh patahan sesar Lembang.
Meski aktivitas seismik terakhir terjadi pada periode 2010 hingga 2012.
Pihaknya menilai sesar sepanjang 25 hingga 29 km tersebut tetap menyimpan potensi bencana akibat gempa.
Kondisi sesar Lembang yang tenang menyebabkan BMKG mewaspadai adanya aktivitas pengumpulan energi.
Yang dapat dilepaskan tanpa dapat diprediksi waktunya.
Dan hal ini terjadi setelah BMKG mencatat periode ulang gempa besar disebabkan oleh sesar Lembang yang terakhir terjadi pada tahun
Dan juga berpotensi terulang sekitar 500 tahun.
Kepala Seksi Data dan Informasi BMKG Bandung, Rasmit, mengaku bahwa pihaknya mewaspadai potensi gempa.
Yang ditimbulkan oleh sesar yang membentang sepanjang 25 hingga 29 km yang terbagi tiga segmen.
Efek gempa yang ditimbulkan ini dapat mencapai magnitudo 6,8 hingga 6,9.
Efek yang ditimbulkan gempa sesar Lembang di Kota Bandung ini juga diperkirakan akan lebih lama dibanding di kawasan lain.
Sesar Lembang itu menjadi prioritas karena emang aktivitasnya dari terakhir gempa sesar Lembang ini mengeluarkan energi yang cukup besar itu pada tahun 1600, Pak. Dan ulang tahunnya apa?